Sahabat-sahabat lo. Semenjak itu gue sama Pangeran gak sahabatan lagi sampai sekarang.
Ternyata gitu kejadiannya.
Baterai gue udah full nih.
Udah bolehin numpang ngecas.
Gue soalnya harus kabarin.
Pak Jupri karena mau ngambil usus goreng.
Oh, udah diantar ke rumah.
Ya udah kalau gitu makasih ya, Pak ya.
Ki, nggak jadi ke pasar.
Ternyata usus gorengnya udah diantar ke rumah.
Yaudah gue langsung nganterin ke rumah lo aja ya.
Mas, ini barang pesanan siapa?
Saya nggak pesen, salah ini pasti, Mas.
Ini ada suratnya.
Yang tertera di sini.
11. Iya.
tapi saya gak tau ya
Alamat saya.
Tapi saya yang punya rumah nggak mesen.
Ini pasti salah data.
Mendingan dibawa aja, Mas.
Ini sudah dibayar lunas.
Dan alamat tujuannya benar di sini.
Toko biasanya sebelum pengiriman.
Sudah dikonfirmasi dulu ke pemesan.
Saya boleh tahu.
Pemesanannya atas nama siapa?
Sebentar ya, Bu.
Papanya pangeran ngasih mesin ini ya?
Saya buru-buru mau nganter barang yang lainnya. Tolong ini ditanda tangan bukti terimanya.
Oh, maaf ya Mas, saya nggak bisa tanda tangan karena ini barang bukan pesanan saya, jadi lebih
Baik dibawa lagi aja ya. Nggak bisa, Bu, tugas saya hanya mengirimkan barang sesuai alamat.
Tujuannya. Mohon maaf, Ibu. Ya, terima kasih, Bu. Selamat sore. Sore. Pangeran.
Pangeran, buka pintunya dulu, Pangeran.
Pangeran, Papa mau bicara sama kamu sebentar.
Pangeran dengerin dulu dong penjelasan Papa.
Kenapa situasinya jadi seperti ini ya? Maafin Papa, Nak. Papa nggak.
Bermaksud menelantarkan kamu di kantor polisi.
Saya kan bukan penjahat.
Dan saya nggak mau masuk sel.
Saya bersedia sebagai
Gue malah kepikiran nyokapnya usus goreng.
Kenapa malah dia yang perhatian banget?
Bahkan hari ini.
Sampai gue bisa bebas dari kantor polisi.
Waalaikumsalam, Putri udah pulang.
Temen yang aku temenin di rumah sakit itu.
Ini ibu beli mesin jahit baru.
Mesin ini tuh ibu nggak beli, Put.
Mesinnya dikasih sama papanya pangeran.
Ternyata papanya pangeran gak jauh beda sama mama.
Yang selalu sibuk.
Dan gak pernah punya waktu buat ngurus anaknya.
Merasa dengan cara ngasih sesuatu atau uang.
Semua masalah bisa selesai begitu aja.
Ternyata Rizky juga gak pernah dapat perhatian dari mamanya.
Papa sudah tahu kalau yang nolongin kamu tadi di kantor polisi itu ibunya Putri.
Dan Papa juga sudah kirimin mesin jahit baru buat dia.
Sebagai rasa terima kasih Papa sama dia.
Pangeran, kamu denger papa nggak?
Papa beneran ngasih mesin jahit baru ke mamanya usus goreng?
Papa rasa itu udah cukup.
Sebagai balas budi atas kebaikan ibunya Putri.
Setelah Papa melakukan itu.
Semua masalah akan selesai.
Gak selamanya uang bisa nyelesain masalah, Pak.
Ada hal yang gak bisa diselesain sama uang, Pak.
Jadi sekarang kamu mau nyalahin papa.
Karena papa sibuk kerja.
Dan kurang waktu untuk merhatiin kamu.
Bukan emang gitu kenyataan.
Selama ini kamu bisa beli.
Ini dan itu dari mana?
Karena kamu papa kasih kredit card.
Kamu bisa beli dengan mudah apa yang kamu inginkan.
Harusnya kamu introspeksi diri kamu dulu.
Baru kamu bicara seperti itu.
Jadi kamu gak usah bicara.
Kalau uang itu tidak bisa menyelesaikan masalah.
Selama kamu kerjanya cuma bisa.
Mau ke mana kamu, Pangeran?
Bukan urusan Papa.
Jangan pernah kamu ninggalin rumah tanpa pamit sama papa.